Ratusan aparat gabungan TNI, Polri, dan Satpol PP mendatangi asrama di Jalan Kalasan, Surabaya Jumat malam.
Asrama ini dihuni oleh ratusan mahasiswa dan alumni mahasiswa asal luar Pulau Indonesia Timur dari berbagai perguruan tinggi di Surabaya.
Aparat mencurigai adanya kegiatan terselubung di asrama tersebut.
Dicurigai menggelar kegiatan terselubung seperti diskusi dan adanya rencana pemutaran film lokal asal Papua.
Jumat malam, sebuah asrama mahasiswa serta alumni Papua di Jalan Kalasan, Surabaya didatangi ratusan aparat gabungan TNI, Polri, dan Satpol PP Kota Surabaya. Kan ono pom bensin sih. Iya. Oh.
Ketegangan sempat terjadi di luar asrama.
Camat Tambaksari bersama Kepala Polsek Tambaksari yang hendak masuk asrama dihadang puluhan mahasiswa.
Lantaran petugas tak bisa masuk, terjadi dialog antara polisi dan pendamping mahasiswa Papua.
Kepala Polsek dan Camat Tambak Sari Surabaya mengaku.
Asrama mahasiswa tersebut didatangi untuk mencegah peristiwa di Malang terjadi di Surabaya.
Sebab di asrama mahasiswa itu telah digelar diskusi dan ada rencana pemutaran film lokal daerah mereka.
Itu diskusi, tapi kedulan kita nggak ada diskusi.
Akan kita konstruksikan lagi untuk pendataan lagi.
Tadi kan urusannya Pak Camat sudah ada pembicaraan.
Nanti solusinya dengan cara yang disepakati mereka apa.
Di situ yang perlu kita antisipasikan warga yang bukan mahasiswa.
Kalau mahasiswa benar masih ada lah rel-relnya.
Tapi kalau ada nyusup untuk membuat sayap-sayap kan.
Bahaya. Pastikan bahwa tidak berhasil karena ada penolakan dari mahasiswa.
Ketika kita bernegosiasi pun mereka tetap tidak menghendaki kita ada justisi di situ.
Jadi kita mengambil keputusan kita mundur dan kita akan agendakan dalam waktu yang tidak bisa ditentukan.
Tapi pasti ada lah di sini lagi.
Sementara itu, pihak kecamatan berencana melaporkan hal tersebut kepada pemerintah kota Surabaya.
Agar segera ditindaklanjuti karena dikhawatirkan terjadi hal yang tak diinginkan.